Ratusan warga Kelurahan Rempang Cate dan juga Sembulang, Kecamatan Rempang, Batam, Kepulauan Riau terlibat bentrok dengan petugas TNI Polri serta tim terpadu yang akan melakukan pengukuran lahan Kampung Tua untuk mega proyek Rempang Eco City.
Dan beginilah situasi di Jembatan 4 Barelang, Batam, Kepulauan Riau pada Kamis siang. Petugas kepolisian, TNI, dan tim terpadu yang memiliki agenda melakukan pengukuran wilayah Kampung Tua yang terkena dampak dari mega proyek Rempang Eco City mendapat halangan dari warga yang melakukan pertahanan tepat di Jembatan 4 Barelang.
Dalam rekaman amatir yang didapat dari warga, petugas melepaskan gas air mata dan mobil water cannon untuk membubarkan warga.
Ironisnya, akibat gas air mata yang dilepas pihak polisian, belasan siswa SMP Negeri 22 Tanjung Kertang terpaksa harus dilarikan ke fasilitas kesehatan guna mendapatkan perawatan medis dikarenakan terlalu banyak menghirup gas air mata.
Kepala Sekolah SMP Negeri 22 Tanjung Kertang Muhammad Najib mengaku asap dari gas air mata berasal dari proyektil yang ditembakkan sekitar 30 meter dari gerbang sekolah dan dikarenakan arah angin, asap dari gas air mata kemudian masuk ke lingkungan sekolah hingga ke dalam ruang.